Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi bersama Ketua Komisi D Ida Mahmudah
Melakukan inspeksi mendadak saluran air di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat Minggu sore.
Edi Marsudi meminta bantuan petugas Dinas Sumber Daya Air dan PPSU.
Untuk membongkar trotoar baru yang diduga kuat menjadi penyebab terjadinya banjir di kawasan Menteng.
Agar persoalan banjir tidak semakin meluas, Prasetyo akan memanggil Gubernur DKI Anies Rashid Baswedan.
Dan jajaran SKPD pekan depan untuk membahas normalisasi ulang saluran pembuangan air.
Sejumlah lokasi di kawasan Menteng terendam banjir pada Minggu pagi.
Padahal sebelumnya wilayah tersebut tidak pernah dilanda banjir.
Mengingat jauh dari bantaran kali dan memiliki struktur tanah yang lebih tinggi.
Tidak siapnya petugas di lapangan.
Sekarang buat apa ada teman-teman rekan-rekan dari
Ini PJLP dari Biru Pasukan.
Dia ngerti, tapi siapa komandonya?
Kalau dikasih komando ini bergerak loh. Ini bergerak loh.
Sementara itu, 4 rumah yang berada di bantaran anak Kali Ciliwung di kawasan Pegangsaan Menteng longsor pada Minggu pagi.
Rumah yang berdiri di bantaran anak Kali Ciliwung ini longsor saat hujan mengguyur Jakarta sejak Minggu dini hari.
Kejadian ini di
tidak ada yang berguna
Karena bangunan menggunakan bantaran kali tanpa adanya turap penguat bantaran.
Untuk menghindari korban, lokasi longsor telah dibatasi garis dilarang melintas dari kepolisian.
Banjir di sejumlah titik di ibu kota terjadi lantaran tingginya curah hujan lokal yang mengguyur sejak Minggu dini hari.
Bahkan curah hujan termasuk kategori ekstrim karena mencapai 228 mm.
Hal ini disampaikan Gubernur DKI Anies Baswedan saat meninjau pintu air Manggarai pada Minggu siang. Jadi ini adalah curah hujan lokal yang luar biasa intensif dan insya Allah kita tangani.
Pagi ini saja sudah mayoritas sudah mengalami penurunan. Sambil kita menunggu.
Dalam kesempatan itu, Anies juga memantau langsung kondisi banjir di sejumlah titik lokasi di ibu kota melalui kamera pengawas di pintu air Manggarai.
Tim Liputan CNN.